Berbicara tentang revolusi industri, Indonesia bisa dikatakan tertinggal dibandingkan negara-negara ASEAN lainnya seperti Singapura, Malaysia, dan Thailand.
Hal inilah yang akhirnya menyebabkan kontribusi untuk industri manufaktur dalam negeri terhadap pertumbuhan ekonomi masih 20 persenan. Sementara target pemerintah di angka 40%.
Kita lihat apa saja yang menyebabkan revolusi industri di Indonesia kalah saing dengan negara tangga dalam Indonesia tertinggal revolusi industri.
Kita lihat yang pertama adalah dari sumbangan ulu, sumbangan untuk kita lihat adalah sumbangan untuk kontribusi konsumsi rumah tangga pada PDB, sehingga kontribusi yang terbesar untuk pertumbuhan ekonomi di Indonesia adalah dari konsumsi rumah tangga, dari konsumsi kita semua.
Kita lihat dari perbandingannya untuk Indonesia ini mencapai 55% kontribusinya terhadap pertumbuhan ekonomi ataupun juga produk domestik bruto.
Thailand hanya 45%, Tiongkok lebih rendah lagi 36%.
Dan juga Singapura bahkan hanya 33% saja.
Bukan hal buruk sebenarnya untuk belanja swasta pun juga konsumsi rumah tangga ini untuk menyumbang ataupun juga sebagai kontributor terbesar pertumbuhan ekonomi.
Namun yang ditakutkan adalah pada saat konsumsi dalam negeri, konsumsi swasta menurun, otomatis juga pertumbuhan ekonomi juga akan terus turun.
Karena kontribusinya bahkan lebih dari 50%.
Setengahnya pertumbuhan ekonomi kita ini didorong oleh pertumbuhan oleh.
Konsumsi pertumbuhan swasta pun juga pertumbuhan rumah tangga, ditambah lagi jika barang-barang yang kita konsumsi ini adalah bukan buatan dalam negeri sendiri ataupun barang impor.
Ini juga akhirnya menambah beban defisit neraca dagang kita.
Jika tidak dipenuhi oleh industri dalam negeri, membuat akhirnya defisit neraca dagang juga akan semakin lebar.
Bukan hal yang buruk, namun karena kalau kita lihat dari komposisi kontribusi konsumsi rumah tangga pada PDB ini sangat besar.
Jika dibandingkan dengan yang lainnya, sehingga ketergantungan dari konsumsi rumah tangga dan juga konsumsi swasta terhadap pertumbuhan ekonomi sangat besar.
Dan jika ada penurunan sedikit saja dalam konsumsi rumah tangga tentunya akan berpengaruh terhadap pertumbuhan ekonomi.
Dan dari nilai ini pun juga bisa dikatakan tidak terlalu stabil jika kita bisa memproduksi sendiri.
Karena konsumsi kebanyakan memang kita tahu masih banyak juga barang-barang konsumer kita yang bahan bakunya ini bahkan dari luar negeri sehingga membuat.
Industri manufaktur dan juga industri dalam negeri juga akhirnya tidak berproduksi.
Kita lihat lagi perbandingannya untuk kontribusi konsumsi rumah tangga pada PDB.
Ini bukan dalam kontribusi konsumsi, namun ini adalah nilai dari ongkos produksi ataupun juga gaji dari para pekerja di Indonesia dibandingkan dengan produktivitasnya.
Jika dibandingkan dengan India, India bahkan sejak tahun 2000 untuk produktivitasnya terlihat sekali ini trennya terus meningkat dibandingkan.
Indonesia. Dan dari hasil AT Kearney, yaitu sebuah lembaga riset dasar Amerika Serikat ini bahkan mengatakan India untuk produktivitas pekerjanya di sana ini bahkan 3 kali lipat pertumbuhannya sejak tahun 2000 hingga tahun 2017 kemarin.
Sementara Tiongkok pertumbuhannya double ataupun juga dua kali lipat.
Terlihat dari ongkos produksi dan juga produktivitasnya yang seiring ataupun juga yang berjalan sama-sama naik dan berbeda sekali dengan Indonesia.
Yang pertumbuhannya sejak tahun 2000 hingga tahun 2017 ini hanya 50%, hanya setengahnya.
Sehingga dengan ongkos produksi yang lebih tinggi, namun justru produktivitas dari pekerja-pekerja di Indonesia ini justru negatif kalau kita lihat dari angkanya ini bahkan 6%.
Bandingkan dengan dua negara lainnya yang terus meningkat dengan produktivitas seiring juga dengan ongkos produksi ataupun juga gaji dari para pekerja di India.
Tiga kali lipat produktivitasnya peningkatannya di tahun.
Sejak tahun 2000 hingga tahun 2017, sementara Tiongkok dua kali lipat.
Sementara Indonesia ini hanya mampu meningkatkan produktivitasnya 50% saja sejak tahun 2000.
Sehingga memang jauh tertinggal dibandingkan dengan dua negara lain.
Dan kita lihat lagi hal-hal apa saja sebenarnya yang menyebabkan produktivitas untuk tenaga kerja di Indonesia ini akhirnya kalah dengan India.
Kemudian juga kalah dengan tadi Tiongkok dan juga kalah dengan negara negara ASEAN lainnya.
Karena juga salah satu faktor.
Yang penting adalah perkembangan teknologi.
Mau tidak mau teknologi terus berkembang dan teknologi juga akhirnya membuat produktivitas dari sebuah industri ini juga akan semakin produktif.
Terlihat dari dana pengembangan teknologi pada produk domestik bruto ataupun juga ini dalam APBN di tiap negaranya terhadap PDB ini Indonesia sangat kecil sekali.
Hanya 1,3%.
Sehingga industri-industri di kita tertinggal dalam segi kemajuan teknologi.
Untuk misalnya industri.
Manufaktur maupun juga industri makanan minuman.
Mungkin di Singapura ataupun di Jepang sudah sangat canggih, dalam satu jam bisa memproduksi mungkin dua kali lipat atau bahkan tiga kali lipat dibandingkan pabrik-pabrik yang dalam.
Karena teknologi yang digunakan di Singapura, Jepang, Malaysia, dan Thailand ini jauh lebih advance ataupun juga jauh lebih maju dibandingkan dengan Indonesia.
Karena dilihat dari dana pengembangan teknologi memang juga lebih besar.
Singapura 6,6% dari PDB-nya untuk dana pengembangan teknologi di
Sana. Sementara Jepang 4,6%, Malaysia 4,5% dan Thailand 2,4%.
Walaupun Indonesia ini terkenal dengan orang-orang yang aktif di sosial media.
Sangat ramai jika ada sesuatu di Indonesia biasanya menjadi trending topic juga di dunia.
Namun tidak diikuti dengan perkembangan teknologi lainnya.
Hanya di sosial media saja orang Indonesia cukup ramai.
Namun tidak cukup produktif di sektor industri, khususnya untuk industri manufaktur.
Akhirnya membuat.
Pemerintah pun juga sangat sedikit sekali gitu untuk menaruh dananya di perkembangan teknologi di tanah air.
Hanya 1,3% saja dari pertumbuhan domestik bruto.
Kita lihat lagi perbandingan lainnya yang juga tidak kalah penting yang menyebabkan akhirnya Indonesia tertinggal revolusi industri.
Untuk memasuki revolusi industri 4.0, yaitu kualitas dari transportasi dan infrastruktur.
Ini dalam poin bukan dalam persen.
Semakin tinggi, yaitu 5 angkanya yang paling tinggi ini.
Adalah angka negara dengan transportasi dan juga infrastruktur yang paling baik.
Yang pertama adalah Jepang.
Jepang memiliki transportasi dan infrastruktur yang paling baik mendekati 5, 4.
Karena mau tidak mau juga produktivitas akan seiring juga dengan adanya transportasi.
Semakin baik transportasi, kemudian juga infrastruktur, tentunya ongkos produksi juga akan semakin rendah.
Sehingga akhirnya mau tidak mau investasi pun juga masuk ke sana dan kontribusi terhadap pertumbuhan ekonomi dari.
Industri pun juga akan semakin tinggi jika didukung dengan transportasi dan juga infrastruktur yang tinggi.
Tiongkok di angka 3,8, kemudian juga Malaysia di 3,8.
Angkanya, kemudian Thailand 3,1 dan Indonesia di angka
2,6. Walaupun memang kita lihat Presiden Jokowi ini memiliki 245 proyek strategis nasional dengan investasi sebesar lebih dari 4.000 triliun rupiah.
Namun prosesnya masih cukup panjang, masih sangat panjang untuk kita bisa paling tidak menyaingi Malaysia.
Untuk sarana transportasi juga infrastruktur yang mendukung industri manufaktur.
Mendukung juga industri distribusi barang-barang di Indonesia.
Sehingga membuat akhirnya investasi pun juga akan semakin mengucur ke Indonesia jika diiringi dengan perbaikan transportasi dan juga infrastruktur.
Karena mau tidak mau dengan memperbaiki kontribusi dari infrastruktur dan juga transportasi.
Ongkos produksi juga otomatis akan semakin kecil.
Kita lihat belanja pemerintah di sektor pendidikan.
Ini juga tidak kalah penting di sektor pendidikan.
Karena ternyata dari hasil riset dari A.T. Kearney.
Ini mengatakan bahwa justru banyak sekali perusahaan-perusahaan di Indonesia ini yang kesulitan untuk mencari orang-orang dengan skill tertentu.
Bahkan 2/3 perusahaan.
Ini mengatakan sangat kesulitan untuk menemukan orang-orang yang bisa ditempatkan di posisi manajerial dan juga di posisi profesional.
Sehingga mau tidak mau mereka akhirnya merekrut tenaga kerja asing yang bekerja di Indonesia.
Mau tidak mau akhirnya perusahaan-perusahaan industri manufaktur ini memperkerjakan tenaga kerja asing yang bekerja di Indonesia.
Yang seharusnya jika pendidikan kita yang baik, kemudian juga skill orang-orang Indonesia juga semakin baik, tentunya akan semakin mudah.
Para perekrut pekerjaan untuk merekrut orang orang Indonesia tidak perlu jauh-jauh dan juga mahal-mahal mengambil tenaga kerja asing.
Jika Indonesia, orang-orang Indonesia juga memiliki skill dan juga kualitas yang sama dengan tenaga kerja asing.
Kita lihat ini belanja pemerintah di sektor pendidikan yang membuat akhirnya tenaga tenaga kerja yang memiliki skill di Indonesia ini sangat kurang.
Dengan adanya kemajuan teknologi ini sudah sewajibnya pemerintah terus mengembangkan industri teknologi.
Karena mau tidak mau dengan adanya perkembangan terus teknologi, pemerintah juga harus terus bersaing dengan negara-negara tetangga dan juga negara lain.
Karena kalau tidak, pemerintah tidak fokus kepada pertumbuhan teknologi, perkembangan teknologi, dan juga tidak fokus dengan pendidikan-pendidikan masyarakat Indonesia.
Agar memiliki.
Skill dan juga memiliki pendidikan yang baik tentunya akan menjadi kerugian sendiri.
Karena apa? Karena negara-negara di ASEAN juga akan terus berkembang, terus bersaing dan merebut pangsa pasar yang semakin besar.
Dan jika pemerintah tidak fokus terhadap hal ini, maka Indonesia akan kerugian dan kalah dengan negara-negara lainnya.